Sementara itu, petugas kepolisian sektor Patumbak
Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara.
Menggagalkan peredaran uang palsu menjelang Natal dan Tahun Baru.
Ya, dua orang pelaku ini langsung ditangkap.
Saat hendak mengedarkan uang palsu tersebut.
Dua pengedar uang palsu yakni Beni Samosir dan Syahril.
Ditangkap petugas Polsek Patumbak.
Saat mengedarkan uang palsu.
Di sejumlah warung dan rumah makan.
Yang berada di Jalan Pertahanan.
Kedua pelaku dalam sepekan terakhir.
Mencoba mengedarkan uang dengan melakukan transaksi jual beli.
Ke sejumlah toko dengan menggunakan uang palsu.
Menjelang Natal dan Tahun Baru.
Dari tangan kedua pelaku,
Ini pun Polisi menyita uang palsu sebanyak 1 juta rupiah.
Untuk proses lebih lanjut,
Kedua tersangka diboyong ke Polsek Patumbak.
Untuk pengembangan dan pengungkapan jaringan pengedar uang palsu.
Dan juga kedua pelaku ini diancam dengan hukuman 10 tahun penjara.